Camilan tradisional klepon kini memiliki lebih banyak varian setelah menjadi viral di media sosial karena disebut tidak islami.
Kue ini pun sontak menjadi perbincangan warganet dan muncul dalam berbagai menu.
Es klepon, cake klepon, nastar klepon, dan es krim klepon kini menjadi varian menu yang bisa dicoba.
Walau berbeda bentuk, tiga bahan utama klepon, yakni gula merah, kelapa, dan pandan ada pada menu-menu tersebut.
Menu ini bisa didapat di toko online untuk dijadikan cemilan di rumah di tengah pandemi.
Diana Marsilia, pecinta kue tradisional sekaligus pemilik usaha kue Indonesia Creative House menilai inovasi ini sah-sah saja, apalagi dengan rasa klepon yang enak dan varian yang unik.
dari kue yang terkenal di mulut dan dikiniah gula merah rasa klepon yang asli tidak sekuat dengan rasa kue yang asli
Menurut Bu Diana, selaku pengusaha dan juga pecinta kue tradisional, melihat inovasi seperti ini seperti apa sih, Bu?
Bagus sih ya gitu, anak-anak muda sekarang itu inovatif banget.
Punya ide gitu ya, ide yang kreatif untuk menciptakan kue baru ya.
Sebenarnya tapi yang saya inginkan itu aslinya, kue aslinya itu juga jangan ditinggalin gitu.
Walau terbuat dari bahan yang sama, menu inovasi tersebut tidak memberi sensasi mengunyah klepon yang kenyal dan pecah di mulut.
Untuk menikmati klepon asli, kunyahlah dalam bentuk bulatan utuh, sehingga lumernya gula merah di mulut.
Dapat menimbulkan sensasi tersendiri.
Pakar kuliner Indonesia William Wongso mengatakan klepon dapat ditemukan di beberapa negara di Asia Tenggara, termasuk di Indonesia.
Namun, bagaimana pendapatnya tentang inovasi aneka menu ini?
Es krim dikatakan klepon, pasti dia pasti taruh warna hijau.
Terus gula aren, gula merahnya di mana?
Nanti paling dicemplung-cemplungin di itu, tapi teksturnya kan beda.
Ya boleh-boleh aja.
Nanti terus yang kelahiran sekarang merasa yang nggak pernah makan klepon, dianggap itu klepon.
Sementara itu, sebagai pengusaha dan pecinta kue tradisional, Diana menyarankan agar pembuat makanan atau minuman dengan rasa klepon bisa tetap menghidangkan klepon asli dalam menunya.
Pelanggan dapat mengenal dan menikmati klepon sesuai dengan bentuk aslinya.
Sandra Insanasari, Warsa Aji, Jakarta.